Kepolisian Sektor Sepatan mengungkap identitas jenazah seorang wanita.
Yang ditemukan di atas lapak pedagang di Jalan Raya Mauk, Kecamatan Sepatan, Kabupaten Tangerang, Banten pada Selasa malam.
Jenazah bernama Iis Jahrotul berusia 40 tahun.
Dua orang anak yang masih berusia 5 dan 3 tahun yang berada di sisi jenazah.
Saat ditemukan juga diserahkan polisi kepada keluarga pada Rabu siang.
Kapolsek Sepatan AKP Suyatno memastikan tidak ada tanda kekerasan pada tubuh korban.
Sehingga diduga kuat korban meninggal dunia karena sakit.
Kakak kandung Iis, Abdul Masrik mengaku, sebelum ditemukan Iis sengaja meninggalkan rumah karena depresi.
Setelah berpisah dengan mantan suami.
Para bapak-bapak polisi yang telah menemukan adik saya yang berpuluh tahun.
Nggak saya temuin, ya ternyata temuin begini.
Dengan adanya ini saya bisa silaturahmi lagi sama saudara saya.
Walaupun dia udah nggak ada istilah kita.
Dia akan saya urus dengan anak-anaknya pun mungkin saya rawat.
Ya, dengan gimana layak anak saya, terima kasih. Udah berapa?
Proses penyidikan kasus penyekapan terhadap anak di bawah umur di Sumedang, Jawa Barat masih berlanjut.
Sang anak berinisial R telah diserahkan ke Rumah Aman Simpati Adhyaksa Rabu siang.
Kapolres Sumedang AKBP.
Eko Prasetyo Robianto saat menghadiri peresmian Rumah Aman Simpati Adiaksa menyebut,
Polisi telah mengetahui kejelasan keluarga R.
Menurut polisi, ayah R sedang menjalani masa hukuman di lembaga pemasyarakatan.
Sedangkan ibunya meninggal dunia akibat COVID beberapa bulan lalu.
Saat ini proses penyidikan masih berlanjut.
Untuk perawatan korban R sendiri sudah kita serahkan ke rumah aman ini.
Karena identitas dari korban sudah jelas.
Di mana bapaknya ada di lapas.
Ibunya meninggal dunia bulan Oktober lalu karena COVID.
Sementara kakeknya stroke.
Dan memang R ini dititipilah.
Karena dianggap merupakan keluarga yang paling mampu untuk merawat dari korban.
Kasus penyekapan anak di bawah umur ini akan berlanjut ke tahap persidangan.
Korban saat ini sedang menjalani terapi untuk menghilangkan trauma.
Tim Liputan CNN Indonesia.